Informasi lainnya, Saudara, para penggemar rilisan fisik pasti menemukan sesuatu yang berbeda dari Record Store Day atau RSD di tahun sebelumnya.
Lalu bagaimana perhelatan tahunan ini? Akankah dapat tetap menjadi magnet penghisap di industri musik?
Record Store Day atau RSD merupakan acara tahunan yang dihelat demi merayakan kultur toko kaset mandiri setiap hari Sabtu di minggu ketiga April sejak tahun 2007 silam.
Satria Ramadan, koordinator RSD Indonesia menjelaskan, RSD tahun ini dikembalikan pada konsep awal.
Meski sempat merubah format acara ini hingga tahun
Tak hanya itu, demi menampung animo pecinta rilisan fisik, akan dihelat Record Store Day Indonesia Market di penghujung April ini.
Clement Arnold, Eksekutif Director PHR Pressing Indonesia, menyambut baik format RSD tahun ini.
Toko ini datang dari panitia RSD Indonesia, di mana memang RSD Indonesia ini kembali ke faedahnya bahwa setiap RSD itu harus dilakukan dalam toko.
Sehingga seluruh toko-toko yang berpartisipasi dalam RSD ini melakukan.
Aktivasi kegiatan RSD di dalam tokonya sendiri.
Aktivasi acara, jadi salah satunya kita punya rilisan-rilisan khusus yang memang dirilis pada saat
Tepat pada saat Revo Store Day di PHR maupun juga di seluruh toko-toko lainnya.
Salah satunya adalah perilis diskon dengan nominal diskon yang belum pernah sebelumnya, jadi up to
Bahkan, animo pecinta rilisan fisik tahun ini.

Para pengunjung memburu rilisan format analog yang dirilis secara terbatas di tahun ini.
Meski konsep acara diubah, sebagian pecinta rilisan musik merasa dimanjakan.
Walaupun ada juga yang merasa mobilitasnya terpangkas karena kembali harafiahnya Aresti itu sendiri.
Di toko-toko, jadi orang-orang lebih datang ke toko yang
Kalau ngumpul semua kan udah biasa ya.
Ini lebih senang dari tahun-tahun sebelumnya ya, karena rilisan lokalnya lebih banyak, formatnya lebih macam-macam lagi.
Seru sih, lebih seru dari tahun-tahun sebelumnya.
ini lebih intim sekarang kita di store kita bisa lihat lebih banyak vinyl di sini dan lebih terorganisasi
The vinyls here, and it's more organized because it doesn't.
With other spaces and other dinosaurs.
Bagus-bagus, ada yang 15%,

Kalau buat yang di toko fisik, ini sih jadi jatuhnya kita keliling Jakarta sih. Jadi kebetulan dari toko sebelah di daerah Veteran, terus kita toko kedua.
Nanti mau lanjut lagi ke daerah Kemang sama Santa.
Jadi sebenarnya kayak berkeliling Jakarta seru. Pasti kan ada rilis-rilis baru nih kayak si Irama Pantai Selatan.
Terus tadi buku baru dan macam-macam, jadi seru untuk ngejar rilisnya sih.
Karena kita juga jadi explore sesuatu yang baru gitu.
Budaya kecil buat perubahan, musik kadang buat ketegangan.
Kala diubah tak jadi permasalahan, musik tetap di antara cinta dan kebutuhan.